Inovasi menjadi kunci untuk tetap berkreasi termasuk di masa pandemi.
Lalu apa saja tantangan yang dihadapi dan bagaimana solusi?
Kita sudah bersama dengan Dino Hamid.
Yang merupakan Ketua Umum Asosiasi Promotor Musik Indonesia.
Dan Randy Danista, keyboardist dari band Niji.
Selamat Hari Musik Nasional.
Selamat Hari Musik, halo semuanya.
Selamat Hari Musik semuanya.
Sebelum nanti di akhir saya akan meminta kita untuk nyanyi bersama.
Tapi di awal ini saya akan tanya ke Mas Randy dulu nih.
Apa kabar industri musik tanah air di satu tahun pandemi COVID-19 melanda?
Baik nih, kita ngelihatnya ini sih ya, apa.
Kayak pandemi gini musisi-musisi Indonesia tuh kayak nggak berhenti semangat gitu.
Jadi benar-benar ada aja gitu kreasinya. Bahkan.
Bahkan lebih kreatif lagi justru pas pandemik ini gitu.
Bahkan lagu-lagu bagus juga terus lahir dan nggak ada matinya sih gitu.
Walaupun eranya mungkin emang agak beda gitu ya.
Perbedaan yang paling terasa apa sih, Mas Randy?
Perbedaan paling berasa tuh sebenarnya kita nggak dapat energi penonton langsung sih.
Jadi kita kan sebatas virtual semuanya.
Jadi benar-benar kayak semuanya era digital.
Jadi kita nggak dapat lagi tuh kayak teriakan langsung dari penonton.
Yang biasanya itu kayak part of ngebakar kita waktu manggung gitu.
Kalau sekarang benar-benar tinggal kamera.
Kamera aja gitu.
Dan sebenarnya sangat disayangkan ya hal tersebut.
Kita masih sama-sama menanti kapan benar-benar bisa konser bareng lagi.
Bisa teriak teriak, bisa bersenandung bersama saat musikus favorit ini tampil di atas panggung.
Tapi sambil bersabar, saya akan tanya ke Mas Dino nih.
Yang kemarin katanya habis ada pertemuan dengan pihak pemerintah.
Mas Dino, hasil pertemuannya apa sih kemarin yang sempat dibahas?
Oke, jadi itu mungkin follow through dari apa suara kita sama-sama kemarin pas hari tanggal 3.
Bersuara melalui surat terbuka ke Pak Presiden, Pak Kapolri, Kemenparekraf, Kemenkes, Satgas Covid.
Di situ kita kan beraspirasi ya, kita bukan berdemonstrasi.
Tapi kita memberikan aspirasi bahwa setahun ini kita telah tertidur gitu.
Karena industri kami, khususnya promotor itu industri yang pertama kali terkena dampak.
Dan sampai saat ini belum berjalan.
Jadi kemarin kita semua bersuara agar kita diberikan kepercayaan untuk beradaptasi.
Dan berinovasi untuk menjalankan distrik kami.
Poin-poin yang dibahas apa saja?
Nah, kemarin akhirnya direspon sangat positif dengan Pak Mas Menteri Sandi Uno. Kita.
Kita dipertemukan oleh stakeholder semuanya gitu deh, Kapolri, Kapolda.
Satgas, terus Kemenkes, dan hasilnya cukup mengembirakan buat kami semua.
Karena responnya sangat positif bahwa depan industri kami akan dicoba dibuka, didukung.
Dengan persyaratan kita harus komit dengan protokol kesehatan.
Jadi ke depan kita diberi kesempatan untuk adaptif, aman, terus juga bertanggung jawab.
Detailnya seperti apa? Apa yang dimaksud kemudian dengan protokol kesehatan yang ketat, bertanggung jawab?
Dan apakah sudah ada perbincangan kapan benar-benar nanti akhirnya konser offline?
Dengan penerapan protokol kesehatan itu akan digelar?
Jadi sebenarnya protokol kesehatan itu sudah dikeluarkan secara ofisial oleh Kemenparekraf dengan CHSE.
CHSE itu sudah dikeluarkan.
Jadi di situ.
Implementasi mengenai prokes dari sisi kebersihan, dari sisi hygiene, dari sisi keselamatan, sampai environment. Gitu.
Jadi format itu memang sudah dikeluarkan oleh pihak Kemenparekraf dari tahun lalu malah gitu.
Tinggal kita minta dukungan dari sisi kepolisian.
Nah, kemarin disepakati bahwa sebenarnya konsep pertunjukan ke depan itu memang kita harus semua beradaptasi.
Tidak hanya memikirkan kita, tapi harus memikirkan banyak orang gitu.
Yaitu dengan menjaga keselamatan diri kita dan semuanya.
Dan ya tadi menjaga hygiene, menjaga.
3T, 3M itu harus kita jalankan lah gitu.
Oke, penerapan protokol kesehatan, konsep CHSE harus terus dijalankan berarti ya.
Tapi sudahkah ada waktu dalam perbincangan itu sudahkah membahas?
Kapan tuh, Mas?
Akan benar-benar dilakukan.
Oke baik, nanti kita akan membahas terkait hal itu.
Tapi sebelumnya saya akan ke Mas Randi terlebih dahulu.
Mas Randy tadi mendengar bahwa sudah ada pertemuan antara pihak pemerintah dan juga asosiasi.
Ada angin segar nih yang tadi dibahas.
Bahwa bagaimana kemudian hype-nya, semangatnya dari para penonton ini mungkin akan segera bisa dirasakan lagi.
Saya akan minta tanggapan dari Mas Randi.
Tapi sebelumnya kita akan jeda terlebih dahulu.
Untuk itu tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Connected dan kita masih membahas tentang Hari Musik Nasional.
Masih bersama Dino Hamid, Ketua Umum Asosiasi Promotor Musik Indonesia.
Dan Randy Danista yang merupakan keyboardist dari band Niji.
Ya, saya mau melanjutkan ke Mas Randy nih tadi yang sempat terputus.
Mas Randy, apa nih tanggapannya ketika kemudian surat terbuka dari para promotor?
Para musikus ini direspon oleh pihak pemerintah?
Ya, semoga sih benar-benar pencerahan ya dengan segala sistem protokol.
Mungkin kayak kalau dulu beli tiket tiket doang.
Kalau sekarang mungkin jadi paket kan, tiket sama swab test gitu.
Jadi paling gimana caranya pemerintah bisa ngakalin mungkin harga swab bisa lebih murah.
Misalnya bareng nonton konser atau gimana gitu.
Soalnya kalau saya gara-gara tahun kemarin.
Kan jadi main sepeda melulu.
Nah, pas main sepeda kelihatan banyak banget musisi main sepeda.
wah ini ada yang salah nih panggungnya
Berarti beneran nggak ada nih.
Jadi karena adanya pandemi.
Beneran kejadian lah gitu.
Jadi kita semua back to normal lah dengan di era yang baru ini gitu.
Jadi justru ada pergeseran ya, lokasi manggungnya jadi pindah ke area gowes gitu.
Karena adanya pandemi ini.
Jadi isinya pesepedanya musisi semua.
Sebenarnya diharapkan apa sih, Mas, dukungan dari pemerintah?
Dukungan seperti apa yang kemudian diharapkan dari pemerintah?
Yang pasti ya dipikirin itunya lah caranya gimana cara bikin konser yang memang aman secara protokol.
Dan memang izinnya juga dibuka dulu gitu.
Dan kita sama-sama ngejalanin gimana caranya bikin konser yang rapih secara protokol.
Tapi emang aman buat semua segala macam.
Jadi benar-benar setidaknya harus dicoba lagi dulu gitu.
Daripada nggak dimulai sama sekali, kita bisa benar-benar kayak kehilangan banget gitu.
Berarti sangat dinantikan adanya regulasi jelas begitu ya dari pihak pemerintah.
Untuk bisa menggelar kembali konser konser atau ajang musik lainnya atau konser musik lainnya yang ada begitu ya.
Oke, saya akan ke Mas Dino nih.
Saya sempat baca baca dan yang menarik ada pernyataan dari Ketua Bidang Jaringan dan Pendidikan APMI kemarin.
Sempat menyatakan bahwa di detik.com bahwa selamanya musik ini berada di belakang politik.
Itu maksudnya apa tuh, Mas?
Ya, menurut kami memang ujungnya memang di pemilik kebijakan, Mbak, gitu.
Karena contohnya kayak saat ini aja.
Kita semua sudah melakukan usaha berinovasi.
Tapi kalau memang di ujungnya, di hilirnya itu yang paling mudah perizinan lah gitu.
Perizinan dari kepolisian tidak dikeluarkan ya kita tidak bisa bergerak gitu.
Belum hal-hal lain ya.
Bicara regulasi tax buat pajakan.
Terus bicara banyak banyak hal lah gitu.
Jadi memang antara karya dengan politik, khususnya politik itu memang sangat sangat berdampingan.
Tapi kalau kita bicara soal konser ya Mas yang sedang kita bahas begitu.
Itu sangat berpengaruh sekali ya Mas Randy terhadap bagaimana kemudian soulnya dari musikus tanah air.
Jadi ketika memiliki karya, adanya konser itu memang satu nyawa yang besar ya.
Dalam rangkaian menghasilkan karya untuk bisa dinikmati.
Betul, karena emang dari dulu.
Kita tuh nggak bisa cuma rilis.
Terus orang cuma lihat dari YouTube atau apa selesai gitu.
Orang tuh pengen ngerasain energi lagu itu tuh gimana di panggung.
Jadi itu yang bikin satu lagu itu bisa naik banget ketika lagunya bagus.
Tapi pas dibawain di panggung memang energi lagunya nyampe ke penonton.
Nah, di situlah yang bikin si musisinya akhirnya hidup gitu.
Nah, kalau sekarang ngeluarin apa aja kayaknya hilang gitu aja.
Ngeluarin apa aja lebih cepat lagi lewatnya gitu.
Karena emang nggak.
Ada panggungnya buat mempromosikan si lagu itu juga, buat ngasih lihat energinya gitu.
Oleh karena itu memang kalau kita lihat biasanya setelah rilis lagu itu kan ada konser tour keliling sejumlah lokasi gitu ya, Mas ya.
Apakah kemudian itu juga yang menjadi satu hal yang merasa kehilangan begitu?
Walaupun ada konser drive in, tapi ternyata soulnya nggak ada tuh dalam pelaksanaan konser drive in itu di masa pandemi.
Ya, yang ya intinya pertukaran energi itu.

Kayak antara penonton dan si main musiknya gitu.
Ketika audionya bersambut dan teriakan penonton menyanyikan lagu yang dibawakan itu tuh yang memang nggak bisa dibayar dengan apa pun sih.
Itu yang kita semua kangenin pasti.
Sama-sama kangen, kalau musikusnya kangen untuk manggung, promotornya juga kangen menggelar konser, kami sebagai penonton juga ini kangen.
Sekali rindu untuk bisa nonton konser.
Tapi pastinya semuanya harus tetap kita laksanakan dengan menerapkan protokol kesehatan.
Dan bisa dipastikan bahwa seluruh stakeholder ini konsisten ya Mas ya.
Punya satu hal yang mau untuk menjalankan protokol kesehatan untuk bisa bersama sama menjaga.
Karena bagaimanapun juga kita masih di masa pandemi ini.
Terakhir saya akan tanyakan, apa nih harapan besar di Hari Musik Nasional kali ini?
Saya akan ke Mas Dino terlebih dahulu.
Ya, harapan kami sih pelaku industri promotor, kita lihat karya-karya musisi lokal di era digital saat ini juga sangat sudah bisa menjadi tuan rumah di negara sendiri sih, Mbak.
Jadi dari sisi karyanya, dari sisi pertunjukannya.
Jadi harapannya ke depan makin berkibar lagi.
Jadi memberikan efek ekosistem ke ekosistem industri musik secara keseluruhan, Mbak.
Terima kasih, Mas Dino.
Selanjutnya saya akan ke Mas Randy.
Mas Randi, apa nih harapan besarnya di Hari Musik ini?
Dan kasih bocoran dong, nih upcoming projectnya dari Nidji apa?
Nah, upcoming projectnya diharapkan pas banget pas lagi nanti semua momennya udah kembali lagi.
Jadi kalau harapan besarnya kita semua bersatu lah buat menjaga ekosistem ini karena musik musik Indonesia tuh sangat bagus dan musisi-musisinya juga karyanya hebat-hebat.

Kita bersatu buat jaga ekosistem ini yang udah ada dan kita bikin lebih besar lagi abis ini gitu.
Oke baik, terima kasih banyak Mas Randy dan juga Mas Dino sudah bergabung malam hari ini bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Selamat Hari Musik Nasional.
Selamat Hari Musik Nasional.